Tim SAR gabungan dari BPBD, Basarnas, TNI, Polri,
Serta relawan melakukan apel koordinasi sebelum berangkat.
Melakukan pencarian terhadap warga yang hilang.
Akibat semburan awan panas guguran Gunung Semeru.
Tim SAR gabungan ini akan melakukan di tiga titik.
Yakni Kajar Kuning di bawah jembatan Geladak Perak.
Serta kawasan Supit Urang, Kecamatan Pronojiwo.
Komandan langsung dari Pak Dandim.
Tadi dibagi 3 titik.
Juga termasuk kacar kuningnya.
Yang satu ada di aliran Semeru.
Mulai dari geladak perak sampai ke bawah.
Terus yang satu lagi.
Sebetulnya harus lintas ada di daerah Pronojiwo.
Tapi itu sudah dihandle oleh teman-teman BPBD dari Malang dan Kodim Malang.
Personil yang dilibatkan dari Basarnas.
Dari relawan 4x4.
Juga dari komunitas yang dari Surabaya.
Basarnas Jember sama Surabaya.
Terus yang banyak juga relawan yang insidental.
Belum diketahui pasti jumlah korban hilang.
Akibat semburan awan panas Gunung Semeru.
Namun saat ini masih terdapat 12 orang warga yang belum ditemukan.
Sementara itu, petugas tim SAR gabungan.
Sudah menemukan 14 korban meninggal.
Akibat semburan awan panas Gunung Semeru.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.